India dan Jepang berbagi gelar di nomor tunggal.
Pemain India, Kidambi Srikanth, menjadi juara setelah mengalahkan pemain Jepang Kazuma Sasakai.
Sementara tunggal putri Jepang Sayaka Sato mengalahkan unggulan 5 asal Korea Sung Ji Hyun.
Final Tunggal Putra Indonesia Open antara Kidambi Srikanth versus Kazuma Sasakai adalah pertarungan antar dua pemain non-unggulan.
Kazumasa Sakai bahkan masuk ke babak utama setelah harus melewati babak kualifikasi.
Namun penampilan cemerlang Sakai sejak babak kualifikasi tidak terulang lagi di partai puncak.
Sebaliknya, Kidambi yang di semifinal menundukkan unggulan kedua Son Wan Ho tampil lebih tenang dan mampu menguasai jalannya pertandingan.
Kidambi akhirnya menghentikan perlawanan Sakai dengan kemenangan straight game 21-11 dan 21-19 hanya dalam waktu 37 menit.
Di nomor final tunggal putri, pemain Jepang Sayaka Sato yang tidak diunggulkan di luar dugaan mampu menundukkan unggulan 5 asal Korea Sung Ji Hyun.
Di 13 pertemuan sebelumnya, Sato hanya mampu satu kali menang saat melawan Sung Ji Hyun.
Namun di pertandingan kali ini, Sato tampil luar biasa.
Menang 21-13 di game pertama, Sato harus mengakui keunggulan Sung Ji Hyun 17-21 di game kedua.
Seto akhirnya memastikan gelar juara setelah di game penentuan mengakhiri perlawanan Sung Ji Hyun.